Siswa Madrasah Ibtidaiyah Darul Ulum Kota Batu.
Kamis pagi berkunjung ke Wihara Dhamma Dipa Arama, Kota Batu, Jawa Timur.
Mereka belajar sejarah agama Buddha dan berinteraksi langsung dengan para biksu.
Untuk menanamkan nilai toleransi sejak dini.
Sejumlah peristiwa kekerasan terhadap tokoh agama yang terjadi akhir-akhir ini.
Mengundang keprihatinan dari para guru Madrasah Ibtidaiyah Darul Ulum Kota Batu, Jawa Timur.
Mereka pun mengenalkan nilai-nilai keberagaman dan toleransi sejak dini kepada para siswanya.
Salah satu kegiatan yang dilakukan yaitu mengunjungi tempat ibadah agama lain.
Seperti tempat suci agama Buddha di Kota Batu, Wihara Dhammadipa Arama.
Di tempat ini, para siswa berinteraksi langsung dengan para biksu.
Belajar tentang sejarah Buddha, lalu tentang kelahiran Buddha.
Harapan kami karena ini pendidikan sejak dini.
Maka melekatnya itu di otak itu sangat lama.
Ketika dewasa maka jelas mereka itu akan terngiang.
Menanamkan arti toleransi dan keberagaman dalam kebersamaan.
Kegiatan siswa-siswa ini mendapat sambutan positif dari pengurus wihara.
Kegiatan semacam ini diharapkan dapat menciptakan kerukunan dan kedamaian.
Kita prihatin saja.
Mereka itu kan karena tidak tahu.
Untuk mencapai kebahagiaan.
Ya mestinya kita memberi kesempatan orang lain bahagia.
Wihara Dhammadipa Arama, Kota Batu, secara rutin mendapat kunjungan.
Dari para siswa-siswi di Kota Batu yang ingin mengenal dan belajar sejarah agama Buddha.
Abdul Malik, Malang.